Sudah ada koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang di Nagreg, Jawa Barat.
Selamat siang Desi, bagaimana kondisi jalanan di Nagrek?
Nampaknya sangat padat, berhenti bahkan tidak jalan, Desi.
Ya, Punca, betul sekali pantauan kami di Cagak atau percabangan yang menuju Garut maupun Tasik.
Cagak Nagrek masih terpantau ramai lancar.
Dan kondisinya memang saat ini kemacetan terjadi sejak dari Cicalengka.
Yang memang ada penyempitan jalur dari 4 jalur menjadi 2 jalur saja yang bisa dilalui oleh pengendara mobil maupun motor.
Dan meskipun demikian, punca kemacetan yang terjadi di sini karena memang adanya sistem buka tutup.
Yang diterapkan oleh petugas kepolisian Operasi Ramadhania 2016.
Dan sistem buka tutup ini dilakukan setiap 10 menit sekali sejak 7.30 pagi tadi.
Dan ini memang sepertinya akan berlanjut sampai nanti malam melihat atau mengacu pada kondisi hari Minggu 3 Juli kemarin.
Oke Desi, jika melihat kondisi jalanan saat ini, apakah sistem buka tutup juga nantinya akan terus dilaksanakan, dilakukan?
Walaupun kalau kita lihat di belakang Anda saat ini cukup sangat padat di belakang sana.
Kemudian apakah juga nanti ada sistem baru yang dilakukan oleh pihak berwenang di sana untuk mengurai kemacetan?
Iya, Punce, kondisi sekarang ini baik jalur yang menuju Garut.
Maupun yang menuju Tasik yang ada di samping saya, ini memang sedang diterapkan buka.
Artinya tidak ada yang ditutup di kawasan Limbangan maupun Kadung Ora.
Karena di sana memang masih berarti artinya adalah terpantau sudah mulai mengurai kemacetannya.
Buka tutup ini dilakukan memang karena Limbangan maupun Kadung Ora sudah tidak dapat menampung jumlah kendaraan yang berada di sana.
Dan alternatif lainnya Punca, memang salah satu-satunya jalan yang memang diterapkan adalah hanya sistem buka tutup.
Dan bahkan Jasa Marga menghimbau kepada para pemudik yang mungkin baru jalan untuk menjadikan jalur tengah dan jalur selatan ini menjadi alternatif menuju kampung halaman.
Karena memang kita ketahui 3 hari sebelumnya kondisi utara lepas dari Tol Cipali menuju Kanci Pejagan kemudian Brebes exit timur.
Di sana terpantau mengalami kemacetan panjang dan hampir tidak bergerak.
Belum lagi tidak adanya rest area ataupun SPBU yang bisa dilakukan pengisian.
Bensin kepada kendaraan-kendaraan yang melintas di sana, Punce.